Kebetulan bapak itu juga lagi nggak ada.
Ini dia bajunya.
Kamu ngapain sih? Hah? Kamu ngejar apa sih, Man? Kamu kayak ngejar
Sesuatu gitu deh. Bicara apa kamu?
Tadi ada tukang koran. Ya.
Syukurlah, mungkin tadi Arman gak sempat lihat aku.
Kejar tukang koran kayak mau nagih utang kamu.
Besok-besok main lagi ya.
Kamu tuh ada cewek cakep di depan mata dicuekin.
Man, ini belum selesai ngomongnya. Man.
Man, perasaan tadi pagi Bude udah bayar tukang koran deh.
Kan kamu lihat sendiri. Kok tadi kamu bilang mau bayar tukang koran?
Masih muda udah pikun.
enggak boleh tadi aku mau lihat kalau udah bayar tukang koran

Kamu salah lihat kali, Man.
Enggak, Bude, aku nggak salah lihat.
Tadi dia datang.
Terus mungkin karena dia ngeliat kita, terus dia kabur.
Makanya aku kejar.
Tapi karena tadi ada Amira, jadi aku nggak mau bilang aja.
Takutnya nanti Amira dimarahin lagi sama Pak Wisnu kalau dia nanya-nanya soal itu.
Apa hubungannya sama Amira?
Memangnya Mas Wisnu kenal sama Amira?
Pak Wisnu itu tinggal di rumah Amira.
Katanya Amira, Pak Wisnu itu sahabat lamanya ayahnya Amira.
Mas Wisnu tinggal di rumahnya Amira.
Aduh, ngapain lagi Mas Wisnu tinggal di sana?
Katanya dia buronan.
Nanti kalau orang jadi kebawa-bawa gimana coba?
Bude, Bude kenapa sih?
Udah jujur deh, sebenarnya Pak Wisnu itu siapa?
Aduh, hubungan apa sama Bude? Kenapa setiap kali aku ngomongin soal Pak Wisnu, Bude jadi panik gitu?
Jadi shock. Kenapa sih?
Dibilang teman lama, nggak ngerti banget sih.
Enggak, tadi nggak nyangka aja, Bude.
Kok sampai Amira kenal sama Mas Wisnu gitu loh.
Buat apaan, Bi?
Anu Non, tadi kan saya sempat jatuh dari angkot, terus ditolongin sama Amira, Non. Eh, tahu-taunya dompetnya ketinggalan, Non. Makanya saya mau balikin ke rumahnya.
Oh, rumahnya Amira di Gang Nuri nomor 14.
Kamu kenapa sih, Ki, jahat banget sama aku?
Aku kecewa banget sama kamu.
Kamu tahu aku cari ayahku ke mana-mana.
Tapi kamu sedikit pun gak mau bantu aku buat mastiin itu ayah aku atau bukan.
Kamu gak perlu jelasin apa-apa lagi, Ki.
Aku nggak mau dengar apa-apa lagi dari kamu.
Aku kecewa banget sama kamu.
Ampun, itu semua ternyata cuma mimpi. Aku benar-benar ngerasa bersalah sama Amira.
Gimana ya caranya supaya aku bisa bantuin Amira soal ayahnya? Bahkan waktu itu aku belum bisa jawab pertanyaan Amira. Gimana aku jelasin sama dia?
Aku pengen nanya doang satu, Rizky. Apa benar ini ayah kamu? Ayo jawab, aku mohon, Rizky.

Oh iya, kan ada baju itu.
Mungkin aku bisa tunjukin baju itu ke Amira.
Setelah itu aku akan terus terang sama Amira.
Masalah Bapak itu terancam dengan Pak Prabu, itu masalah nanti.
Yang penting sekarang gue harus jujur sama Amira.
Kebetulan bapak itu juga lagi nggak.
Beda.
Dia bajunya.
apa yang dilakukan rizky di situ
ini dia bajunya
Baju.
Ini kan baju orang itu.
Mau kamu apakan?
Lagi pula itu cuma mimpi doang kok.
Bukti yang memperkuat kalau itu emang ayahnya Amira.

Mau nunjukin baju ini ke Amira.
Kalau tulisan di baju ini adalah tulisan Amira.
Bisa-bisa rahasia kita terbongkar.
Kamu jangan macam-macam ya, Rizky.
pokoknya kamu gak boleh melakukan ini
mah justru aku mau ngebongkar rahasia yang mama buat ini mah
Aku mau ngebongkar rahasia yang mama buat ini, Ma.
Udah lah, Ma. Cukup aku, Ma.
Cukup, aku korban keegoisan mama.
Jangan bawa Amira.
Nanti kalau sudah sampai waktunya.
Kamu boleh melakukan apa saja dengan gadis itu.
Tapi nggak sekarang. Ma! Rizky, Rizky, Rizky, itu.
Begitu kamu keluar.

Mau ngapain, Ma?
Mama lebih baik mati, Rizky.
Mama lebih baik mati daripada rahasia ini terbongkar.

Akan menghancurkan Mama.
Mama jangan macem-macem.
Enggak. Untuk apa?
Kamu nggak peduli kan sama Mama?
Kamu senang lihat Mama hancur, kan?
Mama yakin kamu pasti akan tetap menemui.

Katakan semua rahasia kita.
Lebih baik Mama mati.
Tapi
Baik Mama mati.
Mama stop, Ma.
Mama jangan lakuin itu, Ma.
Mau ini kan?
Ambil. Tapi aku
Mama jangan lakuin ini, Pa.
Keinginan mama.
Sudahlah.
yang penting rizki gak jadi melaksanakan niatnya
Untuk kasih tahu Amira.
Rizky nggak tahu.
Betapa pentingnya kerja sama aku dengan Prabu Wijaya ini.
Sehingga siapa jati diri laki-laki itulah.
Yang sebenarnya tidak boleh terungkap.
Tapi biar nggak jadi masalah lagi.
Sebaiknya baju ini segera aku lenyapkan.
Bakar baju ini.
Tapi kenapa mesti dibakar, Nyonya?
Kamu nggak perlu tanya-tanya.
Kamu cukup kerjakan apa yang saya perintahkan ke kamu.
Cepat, tunggu apa lagi?